Belum selesai kasus dugaan pelecehan seksual pasien Rumah Sakit National Hospital Surabaya oleh perawat.
Kini publik kembali dihebohkan dengan video viral dugaan malpraktik yang dilakukan sebuah rumah sakit di Sidoarjo.
Dalam video ini, keluarga pasien mengamuk karena menganggap pasien tak ditangani dengan benar hingga meninggal dunia.
Tadi itu nyuntik-nyuntik mayit. Sampean sudah tahu.
Bate sama kamu. Saya Enggak.
Ya gitu.
Inilah video yang sedang viral di media sosial yang menghebohkan Sidoarjo.
Di dalam video berdurasi 3 menit lebih ini, tampak keluarga pasien mengamuk kepada seorang dokter spesialis.
Dan seorang perawat yang diduga sebagai dokter ahli syaraf dan perawat penjaga.
Peristiwa ini terjadi pada tanggal 20 Desember 2017 lalu, sesaat setelah pasien bernama Supariah meninggal dunia.
Amukan ini disebabkan pasien yang selama 2 hari di ruang rawat inap Rumah Sakit Siti Khadijah, Kecamatan Taman Sidoarjo.
Menurut keluarga tak mendapat penanganan.
Apa pun untuk menghentikan sakit kepala yang diderita Supariah.
Bahkan dokter spesialis saraf baru mengunjungi pasien ini di hari kedua malam hari.
Bahkan saat pasien sudah dalam kondisi meninggal dunia, pasien juga sempat mendapatkan suntikan oleh suster penjaga.
Di kamar jam 3 kurang seperempat sampai meninggalnya 2 hari itu, Mas.
Saya memutuskan bahwa sakit kepalanya ini memang nggak ditangani sama sekali.
Alasannya yang dokter sarafnya sudah datang pagi.
Dokter sarafnya pasiennya itu banyak.
Meski keluarga korban telah melaporkan kepada pihak manajemen Rumah Sakit Siti Khadijah.
Namun hingga saat ini belum ada etikat baik dari pihak rumah sakit.
Pihak rumah sakit hanya menyampaikan sebuah surat yang berisikan penanganan pasien pada hari itu.
Telah sesuai dengan prosedur yang berlaku dan kematian pasien merupakan takdir.
Sementara itu, terkait kasus ini.
Kepolisian daerah Jawa Timur baru akan melakukan penyelidikan.
Jika keluarga pasien melapor ke polisi.
Viralisasi dari rumah sakit, salah satu rumah sakit yang ada di Surabaya.
Tentang meninggalnya seseorang oleh karena pendapat malpraktek.
Ini baru pendapat malpraktek yang direkam di sebuah handphone.
Kemudian disebarkan di media sosial.
Jika keluarga pasien sudah melapor.
Rencananya polisi akan bekerja sama dengan saksi ahli dari Ikatan Dokter Indonesia.
Untuk menyelidiki kasus ini.